Maaf ibu-ibu, kok Mpok Rodiah sama emak gak datang ya hari ini?
Ada yang tahu ke mana?
Ah, udah deh Rum, lo gak usah nanya-nanya.
Semua orang udah tahu ada di mana dia, kenapa dia nggak datang.
Gak usah dipusingin.
Gimana ibu-ibu? Kita terusin lagi?
Iya, Bu Ustadz, kita mulai aja lah.
Oh, iya. Ya udah kalau
Baru pulang, Rum?
Dari mana aja lu? Jam segini baru nongol.
Nggak dari mana-mana. Rum masuk dulu ya.
Lu pulang-pulang kok mukanya ditekuk begitu sih?
Kagak ada hormat sekali sama orang tua.
Bukannya setiap Rum ngomong itu selalu salah.
Eh, lu kok ditanya sama orang tua kok malah judes?
Kagak jelas begitu?
Rum abis dari rumahnya Bang Haji Sulam, Bah.
Rum abis lihat keadaannya Poro dia.
Kasian, Poro dia sekarang sakit.
Para pelamar kerja supaya pada demo.
Sampai segitu mikirinnya nasib orang.
Emang lo bener bener aneh jadi anak.
Kagak sampai begitu lo pedulinya.
Saudara bukan, apa bukan.
Waduh, khawatirnya bukan main.
Emang pikiran lu udah kebalik kali ya?
Bentar lagi mau kiamat kali ya, Mi ya.
Anak lebih mementingkan orang lain daripada orang tuanya sendiri.
Itu Abah sama Umi udah tahu?
Kalau sekarang ini udah mau kiamat.
Abah sama Umi itu bukannya menjadi lebih baik.
Lagian ya, Bah.
Apa sih salahnya Bang Haji Sulam?
Sampai kayaknya Bang Haji Sulam itu selalu aja difitnah.
Bang Sulam itu juga kan bukan orang asing.
Rum juga tahu banget siapa Bang Sulam.
Bang Sulam tuh gak mungkin kayak gitu, Bah.
Abah sama Umi itu sama sekali gak pernah peduli sama Bang Sulam.
Semangat ya semuanya, semoga dapat jualan banyak.
Lagi pengen cari sarapan yang lain.
Itu kan biasanya.
Sekarang lebih dari biasanya.
Ini lagi enak nih, belagu Ah, kagak.
Ah, masalah segitunya ente.
buah buah buah buah
buah buah ayam
Wah.
Bubur ayam.
Bubur.
Im. Bang. Ada yang laku nggak?
Udah jalan sejauh gini, nggak ada nyetop.
Biasanya sih udah ada yang beli.
Iya, sama gue juga capek doang.
Iya, gua udah muter-muter.
Kagak laku-laku juga.
Wah, tahu dah bang gua bang.
Nih, Mak udah bikinin bubur spesial.
Tapi Roh gak lapar, Mak.
Gimana sih kok nggak lapar?
Dari kemarin kan lu tuh gak makan.
Ini perut nih mesti diisi.
Ya sedikit aja deh.
Biar nggak sakit ya.
Ya, tapi bener.
Roh gak lapar.
Gak mungkin gak lapar, Rok.
Dari semalam lu nggak makan.
Makanya lu mesti makan.
Ini buat kesehatan lu, Ro.
Nih, kalau orang sehat itu.
Lebih gampang memutuskan sesuatu perkara.
Dibandingkan sama orang sakit.
Mau jualan bubur di mall itu kan?
Tapi semua orang di sini udah pada tahu, Mak.
Enggak, kita berbohong sama mereka.
Semua orang jadi marah dan kecewa sama keluarga kita.
Kalau tetangga itu pada kecewa.
Itu bukan kesalahan lo.
Lu kan memang benar niatnya kan.
Mau buka bubur di mall itu?
Kan kita nggak minta supaya mereka ikut sama kita, kerja sama kita.
Kita kan nggak ngeluarin formulir tuh.
Untuk mereka ngelamar.
Enggak kan mereka ngelamar sendiri.
Dia pada dateng ngasih itu lamarannya.
Nah, kan bukan salah lu juga.
Lu gak usah lagi sekarang.
Mikirin yang begitu-begituan.
Dah, sekarang lu makan aja.
Buat jaga kesehatan lo.
Kalau menantu kesayangan emak lagi sakit.
Emak Mas Robi.
Biar lo aja yang luapin sendiri ya.
Gak usah lah ya Allah.
Mpok lu tuh orangnya sensitif, Rob.
Nggak boleh denger berita yang nggak ngenakin dikit.
Langsung deh dia sedih.
Sama keadaan Mpok.
Iya, Bang juga, Rob.
Abang takut mpok lu tuh jatuh sakit.
Kenapa sih warga harus begitu marah sama keluarga kita?
Kok lu nanya begitu lagi sih?
Kan tadi gue udah bilang.
Gua nggak bisa jawab.
Rencana atau harapan yang tidak berjalan sesuai dengan rencana.
Itu kan hal biasa.
Gak harus marah sampai segitunya sama kita.
Ya bang nggak tahu, Rob.
Walaupun kita orang kampung, Bang.
Kita itu melek informasi, melek ilmu.
Bukan orang bodoh yang gampang dihasut sama orang lain.
Jangankan manusia yang diberi akal dan pikiran.
Besi aja nih, kalau digosok terus bisa jadi jarum.
Apalagi orang yang kena hasut terus.
Semoga aja, Bang.
Ini cuma emosi sesaat.
Bukan karena hasutan dari orang lain.
Kenapa gua keingetan terus ya sama mukanya?
Sudah lagi dah gue.
Ya, mudah-mudahan Allah memberi kesadaran sama warga.
Mana yang benar dan mana yang salah.
Amin ya Allah.
Kok Porodia sama emak gak datang ya?
Mudah-mudahan mereka baik-baik aja deh.
Kok Mpok Rodiah sama emak gak datang ya hari ini?
Ada yang tahu ke mana?
Udah deh, Rum.
Lo gak usah nanya-nanya.
Semua orang udah tahu.
Ada di mana dia.
Kenapa dia nggak datang?
Gak usah dipusingin.
Kita terusin lagi.
Kita mulai aja lah.
Yaudah kalau gitu.
Sebelum pengajiannya dimulai, kita baca Al-Fatihah dulu ya.
Ada kopi bubuk?
Gue mau nanya nih.
Lu tadi lewat rumah si Sulam kagak?
Emang kenapa, Pak Ji?
Warungnya sepi apa rame?
Tutup, Pak Haji.
Gua seneng dapat informasi.
gue kasih bonus lu
kok cuma perut
Gua kan niru supermarket.
Kalau di supermarket kekurangan uang kembali kan dikasih permen.
Nah, sekarang gua kelebihin lo.